Ya, seperti yang saya sudah jelaskan tadi dan sebelumnya bahwa saya menghormati seluruh proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
Dan saya dari awal menyatakan siap mengikuti seluruh proses-proses dan tahapan-tahapan yang ada.
Ya juga saya tahu bahwa setelah jadi saksi tersangka, tersangka pasti ada penahanan.
Dan saya sudah katakan semua saya ikuti tahapan-tahapan ini dan semua saya hormati semua ya langkah-langkah yang diambil.
Saya kira itu aja.
Loh enggak, jadi saya tidak bicara masalah itu, biar nanti penyidik.
Ya, penyidik Menyampaikan dan juga Adalah merupakan Pemeriksaan perdana saya sebagai tersangka dan tentu biasanya adalah hal-hal yang sifatnya umum. Kamera. Ron, Ron. Audionya Ron. Mic-nya, mic-nya. Ron. Foto, Bang.
Jadi tidak ada masalah semua.
Pak, mengakui nggak dijanjikan oleh pengusaha Konco untuk diberikan uang, Pak?
Jadi yang saya katakan belum, belum.
Biar aja pelan-pelan semua ya. Ini nanti ada tahapannya.
Tidak boleh kita menceritakan sesuatu yang belum sampai pada tahapan-tahapan yang ada.
Ya. Tapi benar Pak, dijanji.
Pak, benar Pak?
Enggak, nanti udah.
Ya, tidak, saya katakan begini.
KPK tidak mungkin mengambil langkah yang tidak sesuai dengan prosedur dan persyaratan yang ada.
Ya, itu yang saya selalu sampaikan.
Dan jangan begini, KPK punya logika hukum.
Jangan kita melihat dalam logika kita sendiri.
Kita harus juga melihat dalam logika hukum.
Jadi ini tidak ada masalah.
Semua ya. Oke. Pak pernah dijanjiin benar berarti?
Ya.
Pernah dijanjikan mengakui nggak, Pak?
pernah dijanjikan uang satu lima juta pak
5 juta, Pak. Membantah atau gimana, Pak?
Ya udah nanti akan pada dasarnya.
Pak, mengakui nggak pernah dijanjikan?
ya pak pernah ada saya
dia belum bitain waktunya